Menjelang Idul Adha, para wanita di Sawahlunto membuat makanan khas yang hanya ada saat Lebaran Haji.
Anita Mai berkesempatan untuk melihat proses pembuatan jajanan khas yang merupakan resep turun-temurun ini.
Nah, ini dia daerah yang tadi saya sudah browsing.
Ada persiapan khusus yang dilakukan menjelang Lebaran Haji, tepatnya di Desa Talawi Mudik, masih di Kota Madya, Sawahlunto.
Langsung aja kita lihat apa sih kuliner khasnya.
Jika lamang atau lemang pada umumnya menggunakan bilah bambu untuk dibakar.
Lamang khas Desa Talawi Mudik ini dibungkus dengan daun pisang dan dirangkai membentuk ikatan-ikatan.
Berantai seperti tongkat.
Itulah mengapa makanan ini disebut lamang tungke atau lemang yang berbentuk tongkat.
Proses ini katanya bisa juga untuk bekal orang yang mau berangkat ke Tanah Suci.
Jadi makanan ini kan awet, jadi bisa untuk dibawa ke tanah suci.
Dan juga nanti dari bentuknya kan berangkai-rangkai.
Jadi berangkai-rangkai itu jadi katanya dulu tuh karena proses kita.
Haji itu lama, jadi itu agar rombongan itu tidak terpisah.
Kita akan coba bikin sekarang. Jadi yang di rumah kalau kepengen nyobain lamang tungke,
Boleh datang ke Sawahlunto.
Bahan-bahan yang harus disiapkan adalah tepung beras sangrai, gula aren, santan, dan garam.
Jika semua adonan sudah kalis dan tercampur dengan sempurna,
Kini adonan siap dibungkus.
Nah, di sini harus kerjasama.
Lamang yang sudah dibungkus kemudian dikukus selama kurang lebih 30 menit.
Dan terakhir, lamang dipanggang untuk menghilangkan tekstur basah pada adonan.
Aduh, nah ya.
Bikinnya seru banget.
Jika langsung dimakan sesaat setelah matang, lamang akan terasa agak lunak dan lembut.
Lamang yang sudah dingin memiliki tekstur yang padat.
dan juga memiliki tekstur yang padat
Tidak hanya memiliki filosofi yang menarik, proses pembuatan lamang tungke ini juga melatih kerjasama antar anggota keluarga.
Proses memasak adonan adalah bagian para wanita.
Sementara proses mengikat bungkusan lamang diserahkan kepada lelaki.
Agar ikatan lamang lebih kuat dan menghasilkan lamang yang padat.
Anita Mae, Indra Hadi, Sawah Lunto, Sumatera Barat.